Fikrul Hilmi, siswa kelas 3 sekolah menengah pertama ini.
Tidak lagi ceria seperti dulu.
Anak keempat dari lima bersaudara pasangan Wasriyanti.
Dan Edi Supriyadi, warga Harapan Mulia, Kota Bekasi ini.
Difonis menderita gagal ginjal kronis sejak 9 bulan terakhir.
Siswa kelas 3 SMP ini tidak lagi bebas bermain seperti anak sebayanya.
Hilmi terancam putus sekolah karena harus menjalani pengobatan secara rutin.
Dan menjalani cuci darah.
Saat ini Fikrul Hilmi menjalani pengobatan rutin di RSCM.
Dengan biaya yang ditanggung oleh BPJS.
Namun, beberapa obat yang tidak murah harganya harus dibeli secara mandiri.
Sekolahnya dia hanya bisa menyelesaikan sampai SMP ya.
Kemarin terakhir ini bulan Mei dia sempat ikut ujian.
Sekarang dia karena kondisinya masih seperti lemes gitu.
Sehari-hari lemes nih merasakan, jadi vakum dulu.
Sementara itu, Ikatan Dokter Anak Indonesia Provinsi Nusa Tenggara Timur melaporkan.
Tambahan satu kasus anak dengan gagal ginjal akut yang meninggal dunia.
Pasien itu merupakan anak laki-laki berusia 1 tahun 10 bulan.
Yang meninggal dunia di Rumah Sakit Umum Daerah Waikabubak, Sumba Barat.
Pada Rabu sekitar pukul 10 malam.
Korban sempat dirawat beberapa hari di RSUD Waikabubak.
Dan rencananya akan dirujuk.
Ke Rumah Sakit Sanglah Denpasar, Bali untuk melakukan cuci darah.
Namun, belum sempat dirujuk, pasien anak itu sudah meninggal dunia.
Tercatat sudah dua kasus gagal ginjal akut misterius ditemukan di Nusa Tenggara Timur.
Hingga mengakibatkan pasien meninggal dunia.
Ketiadaan alat cuci darah di rumah sakit pemerintah maupun rumah sakit swasta.
Membuat tindakan cuci darah bagi pasien anak yang mengalami gagal ginjal akut sulit dilakukan.
Tim Liputan CNN Indonesia.